Badan Pengkajian dan Penyerapan Teknologi atau BPPT menerbangkan 4 hingga 5 sorti penerbangan untuk mengurangi potensi curah hujan yang diprediksi tinggi oleh BMKG.
Pesawat dengan teknologi modifikasi cuaca berangkat dari Bandara Halim Perdana Kusuma, Jakarta dan mengitari wilayah barat dari ibu kota Jakarta, Kepulauan Seribu hingga Banten.
Dan sudah ada produser lapangan CNN Indonesia Karmel Mursalim di Bandara Halim Perdana Kusuma, Jakarta.
Selamat siang Karmel. Karmel, bagaimana persiapan penyemaian garam awan yang dilakukan sebagai antisipasi cuaca ekstrim?
Ya, selamat siang Farhanisa. Saat ini saya sedang berada di posko teknologi modifikasi cuaca yang berlokasi di Pangkalan Udara Halim Perdana Kusuma.
dan dari sinilah dimana pesawat dengan penerbangan penerbangan ini berlaku
Dengan teknologi modifikasi cuaca atau TMC diterbangkan sebagai upaya untuk mencegah prakiraan cuaca dari BMKG yang mengatakan bahwa curah hujan dengan intensitas tinggi akan melanda Jakarta dan sekitarnya dari tanggal 10 hingga 13 Januari besok.
Bersinergi dengan TNI AU, BNPB, dan juga BMKG, Badan Pengkajian dan juga Penerapan Teknologi melakukan atau menjalankan operasi TMC secara intensif mulai dari kemarin.
Hingga besok tanggal 13 Januari.
Dan memang BPPT menerbangkan setiap harinya dua pesawat dengan penerbangan 4 hingga 5 sorti setiap harinya.
Dan selain dari itu, setiap pesawat juga membawa pasokan garam sebagai upaya untuk melakukan proses cloud seeding atau juga bisa disebut dengan penyemaian awan.
Dan untuk informasi lebih jauh sudah ada bersama saya Letu penerbang Mas Rio dan juga Mas Jati. Selamat siang.
Siang Mas Rio, selamat siang Mas Jati.
Bisa tolong jelaskan sedikit Mas nih kepada kita proses operasi TMC ini sudah berlaku berapa lama?
Untuk TMC sudah 10 hari, Mbak, terhitung mulai tanggal 3 Januari untuk sampai dengan kemarin.
Dan untuk sorti penerbangannya sendiri sudah ada berapa banyak, lalu sudah ada berapa jam penerbangan hingga kemarin atau bahkan hari ini?
Untuk jumlah sorti penerbangan.
Sudah terlaksana 32 sorti sampai dengan kemarin, dan untuk penggunaan jam terbang sudah digunakan sebanyak 67 jam.
Bisa tolong jelaskan sedikit ada berapa tipe pesawat yang diterbangkan dan masing-masing pesawat bawa pasokan garam berapa banyak nih, Mas?
Untuk kita menggunakan dua jenis pesawat, Mbak, pesawat CN295 dan pesawat CASA 212 Aviocar.
Untuk pesawat CN295 sendiri membawa total load 2.400 kg.
Sedangkan untuk pesawat Kasa 212 membawa 800 kg.
Sesuai pantauan kami di lapangan saat ini hingga siang hari ini belum ada pesawat yang diterbangkan ya. Kira-kira mengapa?
Ya, kita di sini masih standby menunggu pertumbuhan awan di Selat Sunda ataupun pesisir bagian barat Jawa.
Di mana nanti ada potensi awan yang untuk kita semai, baru kita akan melaksanakan penerbangan.
Dan untuk Mas Jati dan juga Mas Rio sendiri saat sedang di udara,
Bagaimana cara mendeteksi awan-awan yang berpotensi menurunkan curah hujan intensitas tinggi?
Jadi kita pada saat sebelum terbang kita sudah mendapatkan data dari BMKG.
Di mana posisi awan yang akan kita semai, lalu kita akan terbang menuju ke area tersebut.
Nanti pada saat di area kita bisa menggunakan visual dari penglihatan maupun dari radar cuaca yang ada di pesawat, Mbak.
Kan seperti yang tadi Mas bilang.
Operasi TMC ini sudah dilakukan sejak tanggal 3 Januari kemarin.
Dan sesuai pantauan di udara, apakah ada perbedaan dari pergerakan awan atau jumlah awan dari tanggal 3 hingga kemarin?
Ya, untuk jumlah awan yang berada di daerah Selat Sunda yang akan masuk terbawa angin ke Jakarta.
Menurut pandangan kami sudah mulai berkurang dari mulai pada saat tanggal 3 sampai dengan sekarang.
Sampai sekarang pun kita masih menunggu.
Karena belum ada awan yang signifikan.
Dan jika kondisi cuaca akan membaik di wilayah Jabodetabek sendiri,
Kira-kira operasi TMC ini masih akan berlangsung hingga berapa lama lagi?
Baik, Mbak, untuk perintah kami dari Mabes AU sampai dengan selesai.
Untuk pemberhentian sendiri tergantung dari BPP dengan BNPB.
Apakah masih ada potensi untuk terjadinya hujan yang deras atau tidak.
Terima kasih, Mas Jati.
Dan juga Mas Rio atas informasinya.
Dan memang seperti informasi yang kami dapatkan barusan.
Operasi TMC ini penerbangannya dilakukan seoptimal mungkin.
Karena memang hari ini sendiri seperti yang kita ketahui.
Belum ada yang pesawat yang diterbangkan.
Karena cuaca masih dalam kondisi yang baik.
Dan memang saya ingin tambahkan informasi sedikit, Farhanisa.
Bahwa cloud seeding atau penyemaian awan ini dilakukan di ketinggian 9.000 hingga 12.000 kaki.
Dan selain dari itu,
Melalui menurut data yang kami dapatkan dari posko TMC sendiri.
Baik, terima kasih produser lapangan CNN Indonesia Karmel Mursalim.
Atas laporan langsung Anda dari Bandara Halim Perdana Kusuma, Jakarta.